Lo blok gue atau apa, gue bakal tau kok isi Instagram lo.
Dari teman-teman lo yang gak guna itu pasti.
Whatever, pokoknya gue mau sekarang lo hapus foto cewek asongan itu. Dan unblock gue sekarang juga.
Gue gak mau.
Hapus lah. Kan kita couple, please.
Tapi satu hal, Mel.
Lo gak bisa paksa gue buat jatuh cinta sama lo.
Kenapa sih lo? Muka lo ditekuk mulu kayak kanebo.
Gue perhatiin loh dari tadi di rumah pangeran.
Cemburu lu ya ngeliat si pangeran ke rumahnya si Mel?
Gue cuma males aja ikutin dramanya Pangeran sama Mel.
Sampai kapan coba Mel mau bucin terus sama pangeran?
Padahal udah jelas pangeran sama sekali nggak peduli sama perasaannya Mel.
Karena pangeran emang gak mau sama Mel.
Kalau kayak gini, justru gue kasihan sama dua-duanya.
Sama Mel, sama pangeran juga.
Ya, namanya juga cinta buta. Semuanya gelap, men.
Nih, gue kasih saran sama lu ya sebagai sohib lu nih.
Daripada lu nyuruh-nyuruh si Mel.
Move on dari pangeran. Kenapa nggak lu sendiri aja yang move on?
Ya maksud gue, lu tinggalin lah si Mel.
Gak usah lo kejar-kejar si Mel lagi.
Cari di luar sana juga pasti banyak.
Yang ada batin lu.
Ya maksud gue kan, lu tahu sendiri kan kalau si Mel itu.
Gue bagus pakai apa nih guys?
Enak gue liatnya kayak gak punya prinsip men orangnya.
Ya udahlah, itu kan urusan dia.
Dan lu gak perlu jelek-jelekin Mel di depan gue kayak gini, Tak.
Karena Mel gak seburuk apa yang lo kira.
Kalau Mel dapat pasangan yang tepat.
Dia bisa jadi pribadi yang lebih baik lagi.
Dia bisa jadi pasangan yang menyenangkan.
Ya udah, itu terserah lu deh, Ji.
Andai lo kasih gue kesempatan buat ngisi hati lo.
Calon menantu kesayangan.
Apa yang gak buat kamu?
Aku mau masukin ke IG story aku.
Gue gak mau.
Ya ini penting banget buat hidup gue.
Tapi buat gue, itu ganggu.
Kalau ganggu, kenapa di Instagram lo ada foto si cewek?
Kekosongan itu.
Lo tau dari mana?
Kan gue udah blok lo.
Mau lo blok gue atau apa, gue bakal tau kok isi Instagram lo.
Dari teman-teman lo yang gak guna itu pasti.
Pokoknya gue mau sekarang lo hapus foto cewek asongan itu.
Dan unblock gue sekarang juga.
Gue gak mau.
Kasih ke my dad.
Kasih unjuk buruan.
Nanti kalau dihapus juga nggak apa-apa.
Sekarang kamu unblock IG Mel ya.
Gue gak mau.
Gak masalah kok buat gue.
Ngehapus foto di feeds itu urusan gampang.
Tinggal satu klik.
Tapi yang susah itu.
Ngehapus sesuatu dari ingatan.
Kalau udah terlanjur jatuh ke hati.

gak ada apa apa
Kenapa kamu bicara seperti itu, Pangeran?
Kamu tahu itu menyakiti perasaan Mel.
It's okay, Claudette.
Udah biasa kan pangeran ngomong kayak gitu?
Itu juga gak nyakitin hati aku.
Gue paham kok sama semua yang diomongin pangeran.
Yang penting foto si cewek asongan udah dihapus dari Instagramnya Pangeran.
Boleh lebih deket lagi nggak?
Hey guys, so malam ini ada pangeran.
Dia lagi datang ke rumahku.
Malam ini Pangeran datang khusus untuk dinner sama aku and my dad.
My dad mau ngomong sesuatu ke pangeran.
Dan aku mau kalian jadi saksi kalau my dad tuh beneran sayang sama my prince.
Hari ini saya akan luangkan waktu.
Akan dinner bersama.
Menantu kesayangan saya.
Bagaimana perasaan kamu?
Oke guys, bakal seru banget.
Bakal seru banget, so sweet.
Daddy mau gak duet sama pangeran ke meja makan?
Soalnya aku mau touch up dulu biar nanti di live glowing.
sama didi dulu ya
Sama Daddy dulu ya. Pangeran.

Bagaimana rasa sayang saya terhadap.
Mel.
Sampai ada yang menyakiti dia.
Pasti akan berurusan dengan saya.
itu sudah pasti
Itu sudah pasti.
maksud om apa ya

Om bukan tipe pengancam.
Bisa menyingkirkan siapa pun.
bisa menyingkirkan siapapun
Yang bisa menjadi pesaing Mel.
Maksud Om?
Yakin kamu pasti tahu lah.

Bagian HRD minta cetak semua foto karyawan.
Apa sih yang Pak Raymond cari di kantorku?
Kenapa sepertinya orang itu penting sekali ya buat Pak Remon?
Nggak ada yang lihat kan muka saya ditutupin begini.